Dalam video yang diunggah akun TikTok @bumimamba.
Terlihat sejumlah remaja tertidur lelap di jalur pedestrian kawasan stasiun BNI City pada Senin pagi.
Mereka bermalam lantaran diduga tak bisa pulang ke rumah di kawasan Citayam ataupun Bojonggede.
Akibat tak ada lagi KRL yang beroperasi.
Mengetahui hal itu, aparat Satuan Polisi Pamong Praja dalam akun Instagram @satpolppdki bergegas membangunkan para remaja ini.
Mereka diminta kembali ke rumah lantaran keberadaan para remaja tersebut dianggap mengganggu pejalan kaki.
Adanya fenomena remaja Sudirman Citayam Bojonggede Depok atau SCBD.
Yang menggelar Citayam Fashion Week di kawasan Dukuh Atas, Jakarta Pusat.
Membuat sejumlah warga pada Selasa siang mengaku resah.
Lantaran keberadaan mereka mengganggu aktivitas pejalan kaki.
Nggak pantas aja, takut aja saya ngelihat dia kemarin.
Kan kemarin Satpol PP udah ngambil kan dia.
Jam berapa, Bu, kemarin kejadian, Bu?
Jam 8 ya kalau nggak salah.
Jam 8 atau setengah 8, jam segini deh pokoknya, Mas.
Kira-kira mengganggu sih Bu itu?
Ganggu lah, soalnya ngeri.
Sementara itu, Kapolres Metro Jakarta Pusat. Pada batas-batas waktu yang
Kombes Pol Komarudin memastikan akan melakukan pemantauan pada batas waktu yang wajar.
Pihaknya bersama aparat Satpol PP mengaku tak segan-segan.
Untuk membubarkan warga yang berkerumun di atas jam 10 malam.
Kita melakukan pemantauan pada batas-batas waktu yang wajar.
Makanya kami lakukan himbauan untuk bisa membubarkan diri.
Di atas pukul 20.
Mengajak kepada semua pihak untuk bisa memperhatikan, bisa melakukan pengawasan.
Meski tak melarang kegiatan yang dilakukan remaja SCBD,
Aparat kepolisian berharap agar mereka dapat menjaga protokol kesehatan ketat.
Serta menjaga ketertiban umum.

yang diperhatikan sebagai penyelamat
Unsur Tiga Pilar menertibkan ratusan warga yang berada di Jalan Tanjung Karang.
Atau tepatnya di kawasan Terowongan Kendal.
Selain menertibkan fashion show dadakan di jalanan.
Petugas juga mengingatkan agar warga tetap menggunakan masker di tengah kerumunan.
Salah satu ikon remaja SCBD, Eka Satria Saputra.
Atau lebih dikenal dengan nama Bonge.
Juga ditegur petugas lantaran tak memakai masker.
Itu kita himbau kepada adik-adik kita, ya, para pengunjung.
TODB di Batam. Ya.
Kalau memang akan berkumpul, ya.
Sekarang ini angka daripada COVID kan sudah mulai meningkat nih.
Dari pimpinan kita di atas juga kan.
Sudah memperhatikan bahwa kembali harus memakai masker.
Yang kedua, jangan buang sampah sembarangan.
Karena ini kan ruang publik untuk kepentingan bersama.
Dalam kegiatan rutin pemantauan protokol kesehatan dan kebersihan,
Petugas mengimbau agar para pengunjung kawasan Terowongan Kendal.
Dan menerapkan protokol kesehatan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.